Kamera amatir warga merekam saat polisi dan warga mengepung pelaku perampokan yang berada di dalam toko gadai.
Di Jalan Kahfi 2 Cipedak, Jagakarsa, Jakarta Selatan pada Senin malam.
Dalam menjalankan aksinya, tersangka beraksi dengan modus berpura-pura sebagai pelanggan yang akan menggadaikan sebuah komputer jinjing dan telepon genggam.
Saat berada di dalam toko, tersangka menodongkan pistol airsoft gun dan meminta salah satu dari tiga pegawai untuk membuka brankas.
Pegawai yang ketakutan karena diancam akan ditembak terpaksa menuruti keinginan tersangka hingga uang tunai sebesar 33 juta rupiah digasak oleh pelaku.
Namun saat hendak meninggalkan toko, tersangka yang beraksi seorang diri dipergoki oleh warga dan langsung menodongkan senjata kepada warga.
Polisi yang tiba di lokasi sempat meminta pelaku menyerah namun tidak digubris.
Selang beberapa waktu akhirnya polisi berhasil membekuk pelaku dan sempat beberapa kali terdengar letusan senjata api.
Anggota yang sedang patroli ini memberikan tembakan peringatan. Ya, tembakan peringatan tidak diindahkan oleh tersangka.
Kemudian anggota coba melumpuhkan dengan mendorong ke dalam, namun tersangka melakukan perlawanan.
Sehingga terpaksa dilumpuhkan. Ya, ada satu luka tembakan di kaki tersangka yang dilakukan oleh kepolisian.
Tersangka kini mendekam di tahanan Polsek Jagakarsa dan dijerat pasal 365 KUHP tentang pencurian disertai kekerasan dengan ancaman hukuman 12 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.